Kisah kemandirian juga terjadi di Probolinggo.
Puluhan siswa TK hingga SD harus bertaruh nyawa demi menggapai cita-citanya.
Mereka harus menyeberangi sungai selebar 35 meter yang berbahaya.
Agar bisa sampai ke sekolah setiap harinya.
Anak-anak di Dusun Kedung Miri, Kecamatan Kerjangan, Kabupaten Probolinggo,
Harus menyeberangi sungai aliran Gunung Argopuro selebar 35 meter.
Sekolah mereka memang terletak di seberang sungai, di Dusun Gunung Wurung.
Ini adalah jalur terdekat menuju sekolah.
Jika menempuh jalur alternatif, mereka harus melewati desa lain dengan jarak hingga 5 km.
Ada hampir setiap hari, setiap hari memang Lintas itu.
Tidak ada jalan lagi.
Tadi derasnya itu sampai mau ikut tadi ya?
Adik pernah pengalaman jatuh buku seragamnya basah? Pernah.
Bila sungai banjir, hampir semua anak di Dusun Kedung Miri membolos.
Was-was, takut jatuh, khawatir.
Itu tiap hari.
Setiap hari dilalui.
Tidak ada jalur lagi.
Tidak ada jalur lagi.
Kalau sampai pinggang tidak sekolah, tapi kalau sampai paha sih sekolah sih.
Karena kan pengennya anaknya tuh.
Warga berharap pemerintah setempat segera membangun jembatan.
Agar anak-anak dapat berangkat dan pulang sekolah lebih nyaman dan aman.